Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya terus bersolek menyambut perhelatan Piala Dunia U20 tahun 2000.
Selain itu, Liga 1 2022-2023 juga tengah berlangsung.
Salah satu persiapan yang dikebut adalah mencegah bau sampah.
Karena sekitar 500 meter dari stadion ini terdapat tempat pembuangan akhir Benowo.
Pencegahan bau tak sedap telah dilakukan pengelola pembangkit listrik tenaga sampah PLTSA Benowo.
Dengan memanfaatkan gas dari sampah untuk menjadi energi listrik.
Sampah yang masuk juga dilakukan penyemprotan mikroorganisme dan ditutup sejenis terpal yang disebut geomembran.
Terpal geomembran ini bisa terurai setelah beberapa puluh tahun.
Yang harusnya tidak ada di TPA lain, yaitu kita masih ada nih.
Yang namanya apa ini.
Power plant yang berbasis memanfaatkan gasnya.
Yang mau saya bilang adalah mungkin yang lain konsentrasi bagaimana menutup sampah.
Sebenarnya enggak juga, sebenarnya sampah yang ada ini gasnya udah kita ambil dulu.
Artinya penyakitnya itu sudah kita ambil dulu.
Sehingga kenapa nggak terlalu bau dan lain sebagainya.
Karena sebenarnya walaupun tapi toh pun walaupun gasnya itu sudah kita manfaatkan.
Tapi tetap harus kita tutup dan lain sebagainya.
tetap kita seprot agar sebetulnya
Semua itu clear dan sebagainya.
Sementara untuk menyerap karbon dioksida,
Dinas Lingkungan Hidup Surabaya menanam ribuan pohon dewasa dengan tinggi sekitar 3 meter.
Di sekitar TPA dan stadion seperti Bambu dan Ketepeng Kencana.
Persiapan ini ditargetkan rampung pada September 2020.
Mereka juga akan menghentikan proses pengadukan sampah karena menjadi sumber bau tidak sedap.
Pada saat pertandingan itu tidak diperkenankan ada bau.
Sampah yang menyebabkan bau itu kan proses pengadukan dan sebagainya.
Nanti pada saat pertandingan proses pengadukan itu tidak dilaksanakan.
Jadi hanya ditepikan terus kemudian ditata begitu.
Terus kemudian ditutup sama membran yang baru.
Adapun sebelum pelaksanaan Piala Dunia U20.
Pihak Federasi Sepak Bola Internasional FIFA akan melakukan inspeksi kondisi Stadion Gelora Bung Tomo.
Kanzata Marindora, Didin Iswandani,
Surabaya, Jawa Timur.